Kamu bukannya gagak?
Baiklah, aku mau menolong adik kecil.
Tapi dengan satu syarat.
Adik kecil harus serahkan keranjang yang berisi jamur itu.
Enggak, saya nggak bakalan nyerahin keranjang ini.
Mau ya, adik kecil.
Biar kamu mati sekalian situ.
Makan sama si Raja Buaya.
Oh, ada buaya.
Jangan itu buaya Banyu Tirta. Ah, tolong.
Gadis tudung merah, jangan takut.
Aku tidak akan memakanmu.
Kamu tidak akan memakanku.
Bagaimana aku bisa percaya kalau kamu tidak akan memakanku?
Kenapa dia tega makanmu?
Kan aku menjadi sahabatmu.
Kalau kamu ingin menjadi sahabatku.
Apa syaratnya?
Untuk mengambil air Banyu Tirta.
Hidupku hanya sampai malam ini saja.
Aku tahu tempatnya.
Karena cuma aku yang menjaganya.
Sumber air ajaib itu.
Dinamai Banyu Tirta.
Dan itulah namaku.
tapi aku inilah yang coba
Aku
Aku mau pergi.
Majikan. Ke mana ya? Jangan-jangan dia juga tidak punya.
Mana jamur kebajikan itu?
Bukannya Sally sudah mengantarkannya ke Bunda?
Dia sendiri yang mengantarkan jamur kebajikan ke Bunda.
Waktu itu saya sedang tidak ada di rumah.
Sally belum sampai di sini.
Aduh, ke mana dia?
Jangan-jangan dia dalam bahaya.
Coba kamu lihat di tempat permainan.
Tirta itu, aku sudah tak tahan lagi.
Tirta. Tapi bukannya kamu itu buaya maksud kamu? Iya, tapi dulunya aku manusia.
Kok kamu bisa menjadi manusia lagi?
Gara-gara kamu mau jadi sahabat aku.
Jadi manusia lagi.
Sepertinya aku harus kembali.
Negeri aku.
Karena nenek pasti sudah menungguku di rumah.
Juga mau.
Pergi ke negeri kita.
Tapi gimana caranya?
Tembok pembatas air negeri lamunan.
Tebalnya 40 km.
Tapi dulu kamu bisa menembusnya.
Aku masih jadi raja buaya.
Sekarang aku sudah kembali ke wujud semula.
Terus bagaimana caranya?
Ke negeri kita lagi.
Mungkin lima buah biji-bijian ini akan membawa kita kembali ke negeri kita.
mungkin lima buah biji bijian ini akan membawa kita kembali ke negeri kita lagi
Pohon ini kita sampai ke negeri kita.
Ayo, ayo kita ke sana.
kita sampai di negeri kita
Sel, lihat. Atas pohon itu udah kelihatan.
Sebentar lagi kita akan nyampe ke negeri kita.
Iya, sebentar lagi kita akan nyampe ke negeri kita.
Akhirnya kita sampai juga ke dunia kita.
Yes, akhirnya kita bisa ke rumah nenek kamu.
Iya, kita harus ke rumah nenek.
Karena nenek pasti udah menunggu jamur ini.
Ayo kita ke rumah nenek kamu.
Sekarang kita istirahat sebentar. Oh iya.
Aku mau masuk rumah hantu ini.
Sebaiknya kita ke rumah nenek kamu dulu.
Kamu bukannya gagak?
Dan kamu raksasa kan?
Bertemu kembali anak manis.
Aku.
Bisa lari.
Nona manis, serahkan.
terima kasih ya bunda

Siapa yang melakukan ini?

Ini semua Bunda yang melakukan.
Terima kasih ya, Bu.
Iya sayang. Ya sudah, Bunda pulang.
Kamu baik-baik di
Bentar ya, aku panggilin dulu. Nenek, nenek.
Nenek cemas memikirkan kamu.
Tadi siang bunda kamu ke sini.
Sally juga tadi ketemu kok sama Bunda.
Bunda kan yang menyelamatkan kita.
Si anak buahnya si Lalai.
Bayu Tirta nek.
Oh, Banyu Tirta.
Dia ini teman Sally, Nek.
Dia juga yang menyelamatkan Sally.
Dari jebakan.
Namanya si Pri Lalai.
Sally bawakan jamur kebajikan itu.
Pasti dong, Nek.
Yuk, mari masuk yuk.